Kemudian para pemudik yang melalui jalur Pantura harus berhati-hati saat melewati jembatan Sewo, Indramayu, Jawa Barat.
Di tempat itu banyak orang berjajar di bahu jalan untuk memungut koin dengan tanpa memperhatikan resiko kecelakaan.
Di Jembatan Sewo, Kabupaten Indramayu ini, belasan atau bahkan puluhan orang berjajar di pinggir jalan.
Mereka akan meraup koin yang kadang dilempar para pengendara, termasuk pemudik.
Para pemungut koin yang ada di jembatan ini sepanjang tahun, termasuk di malam hari.
Namun, di saat Pantura dipadati pemudik, mereka semakin bersemangat karena pendapatan berlipat tiga.
Dari sekitar Rp30.000 menjadi Rp100.000 sehari.
Pendapatan ini membuat mereka kadang kurang memperhatikan bahaya di sekitar, sehingga pemudik harus berhati-hati.
Ya ketabrak motor, kena keserempet, ya tahu.
Makanya kalau mau lebaran tuh ada petugas sering kontrol.
Takutnya gitu. Satu, menghindari kecelakaan, dan kedua menghindari kemacetan.
Kalau Amin 3, Amin 2 tuh kendaraan tuh makin padat.
Makanya ya bukannya petugas rewel, itu menjaga keselamatan masing-masing.
Karena kegiatan mengais koin di Jembatan Sewo ini rawan kecelakaan,
Polres Indramayu pun mengambil sejumlah langkah antisipasi.
Antisipasi kita penempatan alat-alat kayak tolo-tolo ini untuk mengantisipasi banyaknya kecelakaan.
Kemudian penempatan personel sekaligus adanya patroli.
Para pengais koin ini rela untuk mempertaruhkan nyawanya hanya untuk mendapatkan uang.
Tentunya bagi Anda yang akan melewati jembatan Sewo di jalur Pantura ini,
Harus lebih berhati-hati dan mengurangi laju kendaraan Anda.
Karena para pengais ini sering kali
Mengambil koin hingga ke bahu jalan.
Marsha Anastasia, Indramayu.